Sepekan menjelang Lebaran 2018, warga bersiap menghadapi kenaikan harga sejumlah bahan pangan di pasar tradisional.
Di sisi lain, libur panjang Lebaran menjadi penyebab penurunan harga komoditas yang lain.
Sepekan menjelang Lebaran, aktivitas di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur.
Masih ramai oleh pedagang sejumlah komoditas seperti cabai, bawang, dan sayuran.
Berdasarkan pemantauan CNN, kenaikan harga yang drastis terjadi pada cabai merah keriting.
Dari Rp18.000 hingga Rp20.000 menjadi Rp30.000 hingga Rp35.000 per kilogram.
Penjual cabai mengatakan pasokan cabai keriting terbatas, berbeda dengan cabai rawit merah yang berlimpah.
Harga cabai keriting bakal naik lagi mendekati hari raya yang diperkirakan menyentuh
Rp45.000 per kilogram. Kemungkinan bisa jadi harga cabai keriting sampai 45.
Karena harga cabai ini kan udah selama 6 bulanan kan stabil harganya 25, 20 gitu.
Kemungkinan bisa mau Lebaran naik sekali.
Seorang pembeli di pasar tradisional ini pun dibuat kaget dengan kenaikan harga cabai keriting yang melambung.
Ya jual lagi puyeng, tadinya 15.
Sekarang jadi.
35.
Dari sekarang ini.
Oo. Kenapa sih, Pak?
Ini barangnya nggak ada katanya.
Bapak nanti akan jual di pasar Kramat Jati berapa?
Ya kurang tahu juga ya kalau begini mah.
Soalnya kan kemarin masih harganya standar.
Meski demikian, ada komoditas lain yang justru mengalami penurunan harga seperti bawang merah dan tomat.
Saat ini, pasokan bawang merah sedang berlimpah setelah panen raya.
Namun, banyak pembeli yang sudah mudik yang membuat harga kembali normal berkisar Rp20.000 sampai Rp28.000 per kilogram.
Suhartono, penjual bawang, bahkan memprediksi harga bawang akan turun di bawah Rp20.000 per kilogram mendekati Lebaran.
Kalau untuk busuk enggak, paling yang ada banting harga.
Bisa turun sampai ya.
Di 20.
di dua puluh sampai di bawah dua puluh
20. Itu mungkin akan terjadi minggu depan?
Kalau untuk minggu depan enggak lah.
Ya, untuk minggu depan bisa turun gitu.
Kalau untuk yang akan datangnya ya belum tahu ya.
Kalau untuk minggu-minggu ini, kalau untuk naik jauh.
Nggak ada untuk ya.
Yang ada bisa turun.
Bisa ke level berapa Pak harganya?
Kalau yang super paling nggak di 25.
kalau yang sedang sedang di dua puluh lima
20 yang paling rendahnya bisa di 8.
Selain itu, harga tomat dan sayuran turun.
Permintaan menurun akibat libur panjang Lebaran karena pembeli mudik lebih cepat ke kampung halaman.
Kalau lagi rame itu mencapai 6.000, 8.000 per kilo.
Nggak ada.
Yang belanja ini berkurang.
Jadi mungkin ya harganya bukan selakunya di sini.
Ada barang busuk, kita geber-geber aja dulu.
jadi bisa kan
Bisa tergolong turun ya Pak?
iya dolong turun
Turun. Apalagi menjelang Lebaran nanti makin turun kali Pak ya? Makin turun.
Kecuali habis Lebaran 1 minggu ataupun 2 minggu baru normal lagi.
Bagi pedagang, kenaikan harga cabai yang diiringi penurunan sejumlah harga komoditas lain ini tidak lazim.
Sebab, kenaikan harga bahan kebutuhan pokok sudah menjadi tradisi setiap Ramadan.
Desi Aritonang, Jakarta.